Hana Aulia Khadijah senang menggambar sejak berusia 3 tahun.
Berbeda dari teman-teman seusianya.
Anak ketiga dari tujuh bersaudara ini mampu menggambar desain pakaian.
Hana yang lahir pada 28 September 2007.
Semakin tertarik mendesain busana setelah menyaksikan peragaan busana di televisi. Fokus ngedesainnya itu 8 tahun, umur 8 tahun sampai 9 tahun udah mulai fokus fashion sama gambar desain gitu. Terus kan Hana tuh suka nonton kayak fashion show luar kayak Versace, Balmain gitu-gitu. Makanya Hana tuh jadi kayak abis ngeliat fashion show itu Hana kayak
2 tahun lalu, kedua orang tua Hana, Ismail dan Desire.
Memutuskan untuk memasukkan Hana yang berusia 9 tahun ke Islamic Fashion Institute Bandung.
Di sana, Hana mempelajari desain busana bersama siswa-siswa lain yang berusia jauh lebih tua.
Hana pertama kali menggelar peragaan busana pada 2017 bersama siswi IFI Angkatan ke-8.
Kini, Hana sedang membangun brand fashion sendiri.
Dibantu pamannya, Ringgo Agus Rahman.
Tahun ini Hana meraih gelar juara kedua lomba desain tingkat Provinsi Jawa Barat Ngagaya.
Hana bercita-cita mempelajari seni merancang busana ke Paris, Prancis.
Zayul Haq, Rizky Rahadian, Bandung, Jawa Barat.

setelah perang itu pemerintah indonesia lider situasiverse terbang juta melabur punca untuk penawar selera

Yang kamu buat yang mana nih?
Dari jauh saya sebenarnya udah lihat, udah pengen deh, pengen cobain, tapi sayangnya kayak nggak muat ya.
Berapa nih harganya?
Hana, luar biasa deh kamu ini.
Kecil-kecil udah bisa jadi desainer yang sekarang orang pada bicarain karena karya kamu bagus-bagus gitu.
Cerita awalnya gimana sih, Hana?
Emang dari dulu emang udah suka fashion.
Terus Ana tuh umur 7, 8 udah suka nonton fashion show luar.
Kayak Versace, Chanel, Dior kayak gitu-gitu.
Terus ngeliat kan, terus makin minat, terus akhirnya di beberapa fashion show itu ada baju yang Haha suka, terus Haha desain balik gitu.
Jadi kayak makin.
Oh, jadi kamu gambar Bali.
Kalau dari tadi dari informasi yang kita dapat, umur 3 tahun udah belajar gambar. Itu juga otodidak sendiri kah?
Oh iya?
Waktu ngegambar pertama kali itu.
Kamu udah masuk sekolah fashion atau belum?
Sendiri dulu kayak suka gambar-gambar.
Terus umur 9 tahun baru masuk sekolah desain spesial.
Baru masuk sekolah desain.
Mah, aku nggak mau sekolah di sekolah biasa deh, aku pengen sekolah desain, itu gimana ngomongnya?
Apa, orang tua juga udah lihat minatnya suka fashion.
Jadi kayak akhirnya memutusin buat masuk ke sekolah fashion.
Oh, jadi orang tua juga mendukung gitu.
Wah, hebat.
Apa sih yang Hana paling suka, tapi apakah mendesainnya?
Atau misalnya bahan-bahannya yang Anda suka?
Berarti bahan juga belajar dong?
Apa tuh yang paling disukain dari ngedesain sebuah pakaian?
Banyak sih, suka semua di fashion tuh kan ada mix and match gitu kan, seru kayak.
Terus ada tie dye gitu-gitu, kayak belajar fashion fashion.
Terus kayak draping gitu-gitu, kayak semuanya suka ngedesain.
Padahal kan kamu sekolah desain itu kan sama temen temen kamu udah pada gede-gede dong gitu.
Itu gimana caranya tuh kamu ngobrol sama mereka?
Ya ngobrol aja sih kayak.
Nah.
Nah, lihat tuh.
Harus perlu ditambahin.
Tambahin apa?
Udah bagus sih kan, Kak.
Kakak juga kan bajunya hitam terus bodinya hitam.
Nah, ini tadi dari jauh saya ngelihat kan pengen banget pakai.
tapi kayaknya gak muat ya

Karena ternyata Hana juga mendesain pakaian orang dewasa.
Ya, ada baju-bajunya tuh di belakang, coba kita lihat ya.
Coba nih ada beberapa desainnya dari Hana. Mungkin boleh diceritain nih desainnya apa aja?
Kalau ini tuh terinspirasi dari kayak lady abis dari kayak menjadi pilot, terus dia udah turun dari pesawatnya, dia pakai ini, terus kayak.
Dari pilot tadi ya?
Ceritainnya, keren.
Oh, inspirasinya dari pilot.
Pakai ini kayak coat gitu. Ini bahan-bahannya tuh wool, ini kayak tweed-tweed gitu, jadi kayak dicampur kulit terus dicampur emas biar dia kelihatan gagah gitu.
Keren banget, saya langsung pengen coba. Iya. Kalau
Ini tadi udah dijelasin belum? Belum ya?
Itu buat anak, baju anak, kayak dia kayak.
Mau pesta tapi simple, misalnya kayak garden gitu, pesta garden gitu, dia kayak pakai gini juga bisa, tambahin belt atau gimana juga bisa.
Iya, ini kayak gini-gininya ini kamu yang desain nih, gambar-gambar ininya?
Kalau ini ada juga yang desain kayak bisa bikin-bikin kayak gini juga udah ada tuh.
Nah, Hana juga kemarin itu apa ya, Best Zero Waste.
Desain itu boleh.
nah itu mau ceritain tentang apa tuh dapet apa
Kayak peduli dalam alam gitu, kayak kan.
Oh, jadi kamu pakai bahan-bahan yang apa namanya?
Bukan, kayak misalnya ada bahan, terus tidak ada potongannya gitu, nggak ada potongannya.
Nggak ada waste-nya. Jadi kamu bisa menggunakan bahan yang
Semuanya itu terpakai gitu.
Oh iya, bener banget ya. Karena biasanya kan kalau bikin baju itu banyak banget bahan-bahan yang kebuang ya karena di.
Jadi nggak ada limbahnya. Jadi.
Kamu kepikiran bikin pakaian kayak begitu dari mana tuh awalnya?
Pakaian yang zero waste itu.
Jadi emang kepikir aja kayak ini zero waste, jadi dikasih bahan, terus disuruh bikin tanpa ada potongan buat limbahnya nggak ada.
Jadi ya udah Hana pikirin kayak bajunya kayak kayaknya inspirasinya Jepang, kayak kan Jepang tuh kan tangannya gitu, jadi kayak bisa buat itu, terus dikasih roknya kayak gitu.
Oh wow, jadi kan memang kalau namanya dunia fashion ini kan bukan cuma sekedar kreatifnya atau terlihat cantik aja. Mhm. Mhm.
Tapi juga sebagai sebuah industri harus dipikirin bagaimana dampaknya.
Dan itu sudah dipikirkan oleh seorang Hana yang usianya baru sekarang berapa? 9?
Tahun. Tahun, keren banget.
Udah gitu Hana juga ini ya menjawabnya sangat diplomatis ya.
Betul. Hebat. Kita ketemu yuk sama kakeknya dan juga ada teman kita nih, ada psikolog yang ingin ngobrol-ngobrol sama Hana nih.
Coba Hana duduk di sebelah tengah sana.
Ini kita lagi ngomongin Hana nih, Pak. Tadi itu waduh luar biasa ya, 11 tahun tapi pencapaiannya, prestasinya udah begitu hebat gitu.
Itu Hana juga menjelaskannya sangat talkative ya.
Jelas banget gitu. Seperti dia tahu apa yang dia inginkan gitu. Itu awalnya kayak gimana sih, Pak?
Jadi bakat ini sebetulnya kelihatannya mulai dari kelas 3 SD ya.
Sampai kita berkesimpulan karena dia senang dia ngeliat TV, ada pergerakan peragawati segala macam, dia tahu. Ini cocoknya, ini dia udah bisa nganalisa.
Kalau ibu menikah orang tua tuh pakainya harus gini-gini, dia udah bisa analisa.
Terus dia gambar-gambar. Udah kita kesimpulan karena kakeknya, saya ngomong ini si anak nggak bisa sekolah formil gini.
Lebih baik dia sekolah khusus saja, homeschooling ya.
Nah, akhirnya coba kita coba ke institut desainer ya Hana.
Orang juga kaget, nggak pernah nerimanya kecil.
Anak-anak kecil, orang gede-gede semua, lepasan mahasiswa.
Desainer. Kata yang pemimpinnya, bisa gambar apa? Kamu mau pilih apa?
Pakaian wanita, pakaian dewasa, bukan pakaian anak, pakaian dewasa kata dia. Coba kau gambar katanya.
Kita juga kaget nanti dikasih kabar sama bapaknya nih.
Begitu diterima orang juga kaget kan.
Ya paling kecil.
Jadi malah diterima, dites dan diterima gitu ya?
Wow, luar biasa. Tapi kalau di rumah ini berarti seperti apa dukungannya untuk
Ya gini gini, kalau bapak ibunya itu karena memang kesibukan sendiri ya.
Tadinya kan rumahnya juga agak jauh, maka dekatkan ke kakek aja lah biar dia dekat sekolahnya kan.
Dia hobinya tadi gambar, bahasa dia bahasa Inggrisnya juga bagus.
Maka suaranya agak bahasa Indonesia agak.

Karena biasa berkomunikasi dengan.
Bakat dia itu kita ya terus terang aja sebetulnya anak kecil gini kalau nggak dibimbing.
Nggak hobinya nggak diteruskan juga susah.
Ya, kesempatan dia berkecimpung di desainer ini ya sebagai orang tua juga mendukung lah.
Kemarin tuh sempat juga ini ya, ada peragaan seperti itu untuk bajunya.
Berapa kali dan di mana aja nih?
Jadi waktu dia mulai.
Berkembang itu waktu dia diikutkan perlombaan Jawa Barat.
Kita kaget, dia merancang baju batik yang dipakainya itu, dia buat sendiri, ternyata dipilih dia nomor.
Nah, di situ mulai berkembang dia.
Oke, dan sampai sekarang ini ya ada udah mulai banyak ada fashion show gitu.
Nah, ini mungkin dari sisi psikologi gitu ya, melihat anak seperti Hana ini kira-kira kita kaget gitu.
Orang tua kan gitu ngelihat anak kok bisa kayak begini umur 11 tahun.
Dan juga kita pasti pengen tahu ini gimana caranya gitu kita bisa.
Untuk melihat bakat dari sejak dini begitu.
Iya, jadi kalau kasus-kasus kayak Hana sih sebenarnya udah enak gitu dalam tanda kutip gitu.
Tinggal orang tuanya melihat dan memoles gitu kan, udah jelas kelihatan kayak tadi kakek cerita gitu kan, kelas 3.
Ya. Udah mulai gambar-gambar, oh iya ya ini kayaknya dia minatnya ke sana.
Nah, ini tinggal kepekaan orang tua atau lingkungan terdekat ngelihat kayaknya dia hobinya ini ya, kayaknya bakatnya minatnya ini ya gitu.
Nah, itu tinggal diarahkan. Sebenarnya tuh udah enak gitu. Tinggal kemudian pertama si kepekaan orang tuanya, yang kedua kerelaan orang tuanya nih.
Karena kan bagaimanapun juga kita masih hidup dalam kultur yang kadang-kadang pendidikannya tuh harus formal.
Sekolah, belajar ya belajar matematik, bahasa gitu segala macam gitu kan. Apaan kok kamu gambar-gambar doang ngapain?
Itu kadang-kadang mungkin ada orang tua juga yang menolak bakat dan minat anaknya gitu.
Nah, yang kemudian yang berikutnya yang agak lebih rumit itu yang bakat anaknya nggak terlihat.
Jadi memang wajar sih anak tuh masih kecil sampai dengan usia remaja gitu, mungkin masih coba-coba.
Ntar suka ini, ntar suka itu. Nah, tinggal nanti dilihat kira-kira lebih kuatnya di mana nih.
Kira-kira dia tampak lebih antusias, excited yang mana nih? Nah, nanti tinggal diarahkan ke situ.
kalau kek anak kan udah jelas tuh ya kalau di mana dia liatkan kayak gimana nih gitu nah itu kelihatan lebih kuatnya dimana nih

Gitu. Which is nggak apa-apa sebenarnya di bawah 10 tahun itu apa namanya, biarkan dia banyak beraktivitas.
Tapi tentunya dengan diskusi ya, kamu mau nggak nak nyoba nak les piano yuk gitu.
Nah, musisi juga kan ada Joey Alexander kemarin ya yang juga jadi.
Iya, itu luar biasa juga kan. Itu dari kecil juga terlihat kan.
Tiba-tiba memang musikal sekali gitu kan. Tapi
Ada dampaknya nggak sih, Mbak Liza, secara klinikal begitu ya?
Antara anak yang memang dipisahkan proses pendidikannya, sosialisasinya dari kultural.
Dengan dari kecil nih anak udah dididik fokus di situ aja begitu.
Nggak ikut dengan kebudayaan atau apa ya, dengan kebiasaan yang ada di lingkungannya.
Kalau buat kami sih sebenarnya itu positif negatifnya sama saja gitu.
Jadi yang ikut konvensional gitu istilahnya, mengikuti jalur biasa.
Oke aja gitu, tapi kadang-kadang jadinya tidak ada fokus sama satu hal nih.
Jadi nggak jelas nih sebenarnya nih sukanya apa sih.
Ntar bingungnya baru kalau udah penjurusan.
Mau IPA, mau IPS, mau nanti lulus SMA mau ke mana nggak tahu.
Nah, ini udah nggak tahu nih. Nah, itu minusnya mungkin.
Tapi dia mengikuti semua alurnya dan dia bisa semua, kurang lebih demikian.
Nah, kalau yang kayak Hana ya dia udah fokus banget.
Tinggal nanti makin dipoles, insya Allah ke depannya lebih lancar lagi nih.
Orang-orang terdekat, keluarga, orang tua gitu kan.
Itu tetap mengakomodir kebutuhan dia untuk hal yang lainnya.
Jadi kalau homeschooling tuh tetap nanti ada kegiatan-kegiatan dia bergaul, sosialisasi gitu.
Jadi nggak hanya fokus sama dirinya sendiri.
Terus nanti begitu ketemu di luar rumah, ketemu orang banyak nggak tahu, bingung mau ngapain gitu.
Jadi kemampuan sosialisasi, kemampuan yang lain-lain itu juga harus diasah sebenarnya.
Kalau Hana sendiri gimana, Hana? Maksudnya Hana nih sekarang sudah kerja bisa dibilang.
Ini kan kerja ya Pak ya.
Kemudian ngelihat teman-teman sebayanya Hana tuh lagi main-main, lagi asik ke mana gitu.
Kamu pada perasaan gak sih, aduh gue juga pengen main nih, aku juga pengen main nih.
Atau enggak kayaknya itu gak menarik ah gitu.
atau jangannya masih main sekarang atau gimana
Kalau Hana sih sebenarnya ada temen juga karena les gitu. Oke.
Tapi kalau misalnya kayak kan teman-teman juga banyak yang main kayak ke mall gitu-gitu.
Kadang juga kadang ke mall juga gitu.
Tapi lebih kayak.
Kalau temen-temen tuh pingin main-main ke tempat gamenya gitu-gitu.
Kalau Hana kayak lebih suka lihat-lihat ke baju-bajunya, ke mall-mallnya kayak gitu.
Memang pleasure-nya ada di situ barangkali.
Memang udah minatnya di sana.
Gimana diakomodir aja sih, nggak apa-apa sama-sama ke mall.
Mereka main di games arcade, Hananya ngapain?
Bisa riset juga ternyata sekalian ya. Juga.
Lucu juga ya, "Mah, mau ke mall kenapa? Mau lihat baju."

biasanya ke mall mau liat games
Nah, ini kita lihat nih beberapa foto dari karyanya Hana ya berikut ini.
Coba, oh ini di belakang kita.
oh di belakang kita oke
Ini baru, yang Kelulusan. Baru ya?
Oh, yang graduate dari sekolah desain itu.
Oh, saya datang ke sini nih kemarin nih, harusnya saya ngeliat Hana nih.
Ceritanya gimana nih? Konsepnya apa?
Ya, kalau ini kan temanya tadi kayak Altair, temanya itu pilot. Jadi tema.
Pilot perempuan kayak gitu.
Amelia Earhart gitu ya.
Karena kan kalau warna bright buat kayak yang independent woman juga bisa.
Tapi hal lebih main ke gelap karena.
Karena kalau gelap bisa dimainin sama gold, sama kulit.
Jadi kayak lebih.
Bisa masuk ke mana-mana gitu ya.
Jadi mainnya di tekstur sama di bahan begitu ya.
Ini model-modelnya kaget nggak ngelihat desainnya ternyata anak kecil gitu?
Pernah ada yang desainnya mana? Terus padahal Hana di depan mereka.
Oh, ini desainernya, terus mereka pada kaget kayak gitu.
Ini Bapak juga hadir waktu ini?
Keluarga yang lain juga hadir.
Wah, gimana tuh Pak perasaannya waktu melihat akhirnya karya Hana ada di
Awal-awal penampilan kan banyak ya.
Kita kira-kira kalau cucu saya yang tampilan kira-kira gimana sambutannya, kan pasti ada perasaan gitu kan.
Ternyata begitu keluar orang, desainernya mana?
Jadi begitu yang kecil orang sampai terpukau.
Terharu ya Pak.
Apalagi dia.
Desainernya ini jangan-jangan ini model ciliknya ternyata desainernya ya.
Begitu kelulusan dia dapat, dia kan dapat the best.
Mbak Liza, ini untuk orang tua nih, saya yakin parents ya yang menonton acara kita langsung pada mikir nih, anak saya bakatnya apa?
Saya bakatnya pasti langsung kayak gitu nih sekarang. Karena terinspirasi gitu.
Ada apa ya, bukan tips barangkali, tapi apa yang harus dilakukan oleh orang tua untuk bisa mencari tahu sebenarnya bakat anak saya itu apa sih gitu.
Do's and don'ts-nya.
kalau untuk berbicara don'ts ya apa sih
Untuk berbicara don'ts, yang paling banyak kasus itu biasanya adalah orang tua yang memaksakan kesukaannya dulu pada anaknya.
Tuh. Itu banyak kayaknya ya. Jadi.
Ada yang datang dulu waktu itu kasus, dia bilang anaknya pemalas, udah dilesin apa namanya basket nggak mau segala macam, tiap kali les basket bolos.
Ternyata anaknya nggak suka basket, anaknya suka bola gitu.
Jadi yang kayak gitu-gitu yang pertama harus diperhatikan. Apakah memang jangan-jangan tanpa kita sadari kita menuntut bahwa kesukaan kita dulu, minat kita dulu harus dilaksanakan sama anak nih.
Karena kayak penasaran, dulu mama nggak nyampe loh ke sana, jadi kamu harus terusin nih sekarang gitu.
Itu satu yang don'ts-nya.
Kalau do's-nya sih lebih kepada biarkan aja anak explore gitu.
Syukur-syukur alhamdulillah kalau kayak Hana tuh sudah jelas kelihatan gitu seperti apa gitu.
Kalau belum ya dicoba-coba.
Nak, kamu mau coba musik nggak? Kalau musik, kamu mau yang mana nih alat musiknya gitu.
Trial kan sekarang kan ke tempat kursus ada trialnya ya gitu.
Trial dulu gitu kan, suka apa enggak.
Kalau suka diterusin, kalau enggak ya coba yang lain gitu. Gambar juga gitu.
bahkan kadang kadang ada anak yang memang mau
Ada anak yang memang punya ragam minat yang banyak gitu.
Jadi dia memang apa multiple, apa multitasking, multi talented gitu kan, segala macam yang dia bisa kerjakan apa pun, which is okay gitu.
Jadi anak itu unik. Bahkan nanti kalau misalnya katakan punya tiga anak, tiga-tiganya bisa beda gitu. Jadi.
Jadi orang tua tuh harus bisa fleksibel segala macam.
Tapi kalau misalnya memang perlu melakukan pengetesan, kalau saran saya sih gitu ya, misalnya sudah SD pertengahan atau SD akhir itu oke.
Gitu. Zaman sekarang tuh banyak orang tua yang dari umur 2 tahun, 3 tahun pengen lihat dong bakat anak saya gitu.
Masuk TK gitu kan, anak saya bakatnya di mana ya gitu.
Jadi ntar aja dulu gitu, biar dia explore.
Tengah SD atau akhir SD kalau mau tes bakat minat baru boleh saya lakukan.
Iya, karena Hana juga kan secara alamiah terlihat sendiri begitu ya, Kak ya.
Baik, terima kasih banyak nih sudah hadir di Good Morning. Ini pembicaranya sangat menginspirasi ya.
Buat banyak orang tua termasuk saya juga nih.
saya sudah catat catat nih
Catat nih. Saya punya.
Anak perempuan. Terima kasih banyak Pak Hana, makasih banyak ya. Sukses juga nih buat karirnya.
Jangan pernah berhenti berkarya. Kemudian juga Mbak Liza, terima kasih banyak Mbak sudah hadir di Good Morning.
Terima kasih banyak. Dan jangan ke mana-mana nih, karena kita masih punya banyak informasi untuk
Di rumah salah satunya selain bisa menyaksikan serunya pertandingan bulu tangkis Indonesia Open.
Juga memanjakan penonton dengan berbagai fasilitas menarik di luar stadion. Ya, informasinya.